Polres Metro Bekasi merilis hasil penyelidikan pencurian amplifier di musola yang berujung pada aksi pembakaran terhadap warga yang diduga sebagai seorang pencuri.
Hasilnya 5 tersangka telah ditahan.
Selain itu, warga yang meninggal setelah dibakar massa terbukti melakukan pencurian amplifier di Musola Al-Hidayah Bekasi.
Warga yang dibakar masa terbukti mencuri setelah salah satu saksi kunci, yaitu marbot musola bernama Rojali, menyatakan sempat berhasil mengejar korban.
Setelah tas dibongkar, ditemukan amplifier yang nomor mesinnya cocok dengan kwitansi pembelian di masjid.
Tentang kasus pengeroyokan yang berujung pembakaran, Polres Metro Bekasi telah menetapkan 5 orang tersangka, yaitu SU, NA, KR, AL, dan SJ.
Tersangka SJ adalah orang yang membeli dan menyiramkan bensin ke MA lalu membakarnya.
Menurut polisi, tindakan pengeroyokan dan pembakaran korban merupakan respon spontan dari warga yang emosi dan bukan direncanakan.
Kelima orang tersangka dijerat.
Dengan pasal 170 KUHP tentang tindakan kekerasan secara bersama-sama terhadap orang ataupun barang dengan ancaman maksimal 12 tahun penjara. Sudah tetapkan sebagai tersangka, yaitu saudara NA dan.
Kemudian hari ini kita menetapkan kembali tiga tersangka, Saudara AL, Saudara KR, dan Saudara SD. Jadi secara keseluruhan sudah 5 tersangka yang kita tahan.
Yang paling menonjol dari lima tersangka ini yaitu saudara SD, umur 27 tahun.
Perannya adalah dia membeli bensin, lalu kemudian menyiram ke tubuh saudara MA dan sekaligus juga dia pelakunya yang membakar saudara MA.
Tim forensik Mabes Polri bersama dan tim identifikasi Polres Metro Bekasi menggelar otopsi terhadap jasad korban yang dibakar.
Muhammad Al-Zahro alias Zoya alias Udin di Bekasi, Jawa Barat.
Ayah dan adik Udin menghadiri prosesi bongkar makam dan otopsi.
Sementara ratusan warga memadati lokasi tempat autopsi.
Polisi pun membentangkan garis polisi untuk mengamankan lokasi dari kerumunan warga.
Demi kepentingan keamanan, Polres Metro Bekasi menerjunkan puluhan personil kepolisian.
Selain itu, puluhan aparat desa setempat juga diterjunkan guna menghalau kerumunan warga yang ingin melihat dari dekat proses otopsi.
Ya, sebelumnya Komisi Perlindungan Anak Indonesia mengunjungi rumah duka keluarga Muhammad Al-Zahro di Bekasi, Jawa Barat.
KPAI berencana melakukan pendampingan terhadap anak korban dengan menyiapkan psikolog.
Selain itu, KPAI akan memberikan konseling bagi istri almarhum Zoya.
Ketua KPAI Susanto bersama tiga komisioner KPAI lainnya mendatangi rumah duka Muhammad Al-Zahro alias Udin alias Zoya di Kampung Kafling Jati, Cikarang Utara, Bekasi, Jawa Barat.
Siang, KPAI berencana memberikan pendampingan psikologi terhadap anak pertama korban, yaitu Alif Saputra, yang kini berusia 4 tahun hingga berumur 6 tahun.
Pendampingan juga akan dilakukan pada masa sekolah.
Hal ini dilakukan agar tidak terjadi tindakan perundungan atau bullying terhadap Alif.
Selain itu, KPAI menyiapkan psikolog untuk istri korban yang hingga kini masih terguncang.
Memang kita sesegera mungkin juga akan libatkan psikolog ya.
Untuk mendampingi Alif ya.
Agar Alif tidak ada kendala dalam proses tumbuh kembang.